Kenapa kamu gak suka sama Rosa?
Waktu itu, waktu disuruh satu tim sama dia.
Saya sama dia gagal operasi.
Gara-gara nggak tahu tugas masing-masing.
Nggak tahu siapa yang ngeliat situasi sama kondisi.
Gak tahu siapa yang harusnya beraksi.
Tapi malahan saya yang disalahin.
Harusnya kan salah berdua.
Saya tadi udah mandi. Tapi kau sudah berkeringat lagi. Tinggal dilap aja kalau keringat mah.
Demi kenyamanan penumpang.
Bukan cuma angkotnya.
Supirnya pun harus bersih dan tak bau.
Kemarin kamu dicari bos saeb.
Udah saya telpon, janjian hari ini.
Janjian jam berapa?
Barusan udah saya telepon lagi.
Tunggu dulu katanya.
Dia masih ada kesibukan.
Kemarin waktu briefing.
Bos saeb bilang dia mau dilaporin polisi.
Ini awalnya gara-gara kamu.
Kok saya yang disalahin?
Iya, gara-gara kamu mau insap.
Kamu disalahin juga nggak?
Kan kamu mau insap juga.
Kan saya nggak jadi insapnya.
Tapi gara-gara bos saeb mau dilaporin polisi.
Saya takut kebawa bawa.
Saya takut ikut ketangkep.
Terus dipenjara lagi.
Kamu.
ditanggap macam ini
lagi lagi harus gua
Kita waktu itu ditangkap.
Sekarang kayaknya bakal gitu lagi.
Polisi udah tahu markas kita yang sekarang.
Kalaupun belum, pasti bakal tahu.
Tahu dari mana?
Pasti dikasih tahu Diza.
Diza udah tau markas kita.
Kemarin, waktu bos saeb masih briefing.
Dia lihat, dia ngintip dari arah jembatan.
Kamu tahu dari mana dia ngintip?
Diza kepergok sama saya.
Jadi kemarin tuh kamu ada?
Kenapa nggak muncul?
Kenapa malah ngobrol?
Anak buah Saeb ya?
Anak buah Saeb kan copet semua.
Saya pernah cerita ke Ajeng kalau saya mau insap.
Terus Ajeng cerita ke Diza.
Gara-gara itu Diza mau ngelaporin bos saeb.
Kalau saya nggak bisa berhenti jadi copet karena diancam bos saeb.
Makanya dia mau ngelaporin bos saeb.
Biar bos saeb ditangkep.
Terus saya bebas.
Kalau menurut saya, kamu bukannya bebas.
Tapi malah bisa ikut ketangkep juga.
Kalau bos saeb masuk penjara.
Kamu juga pasti ikut masuk penjara lagi.
Jadi saya harus gimana?
Awas, banyak copet.
Bos saeb kan udah tahu.
Kata bos saeb, kita harus tetap tenang.
Halo, jangan apa?
Si kakak hari ini ulang tahun.
Si kakak hari ini ulang tahun.
Selamat ulang tahun dari saya.
Kamu gak ngasih hadiah?
Kan nggak boleh sama kamu.
Nggak boleh itu kalau uangnya dari hasil nyopet.
Kita tunggu bos saeb di markas aja.
Jangan di markas.
Polisi udah mau ngegerebek kita.
Kita tunggu di sini.
Minta bos saya ke sini.
Ini tempat terbuka.
Di mana atuh?
Kita cari tempat yang lebih cocok.
Terus nanti kita kabarin bos saeb.
Ya cari aja.
Kamu anak buah Saeb juga kan ya?
Mau insap apa mau jadi copet terus sampai ditangkap polisi?
Kamu mau lapor ke polisi?
Kalau Saeb ditangkep, pasti anak buahnya juga ikut ketangkep.
Saya sama sebetulnya mau keluar dari bos saeb.
Mau berhenti dari kerjaan yang sekarang.
Karena diancam Saeb.
Kamu di mana?
Di jalan, Bos.
Kita ketemu sekarang.
Tapi jangan di markas.
Saya rasa markas kita sekarang sudah nggak aman.
Saya juga mikirnya begitu, Bos.
Kamu pergi ke Jalan Saparua.
Arman ikut juga?
Kamu dipanggil Saeb.
Bilang kalian mau keluar.
Kalau nggak boleh, nanti dia mau dilaporin ke polisi.
Serius. Oke.
saeb kamu mau keluar
kamu lihat saeb
Apa kabar?
Mau jadi supir angkot?
Kamu masih jadi bos copet?
Jangan di situ, nggak aman.
Pergi dulu dari situ.
nanti bisa ikut ketemu
Wi.
nanti bisa ikut ketemu
nanti bisa ikut ketemu
Nanti bisa ikut ketemu.
Ubed.

Ben, kamu jualan?
di tempat biasa
nanti saya kesana
nanti kita kesana pas jam makan siang

thanks banyak chup

sambil dulu pak
nih langit malem
Teh.
Ambil aja sendiri, nggak usah beli.
Kenapa nggak ikut Rosa aja?
Aku gak suka.
Kamu gak suka sama Rosa?
Saya juga nggak suka sama dia.
Makanya saya nggak mau ikut dia.
Aku bukan gak suka sama Rosa.
Dia mau beli cilok.
Aku gak suka cilok.
Jadinya nggak ikut.
Kenapa kamu gak suka sama Rosa?
Waktu itu, waktu disuruh satu tim sama dia.
Saya sama dia gagal operasi.
Gara-gara nggak tahu tugas masing-masing.
Nggak tahu siapa yang ngeliat situasi sama kondisi.
Gak tahu siapa yang harusnya beraksi.
Tapi malahan saya yang disalahin.
Harusnya kan salah berdua.